Berbagai macam jenis ikan mulai dari nila merah, nila hitam, dan ikan bawal tampak memenuhi aliran Sungai Sari Truno sepanjang 100 meter.
Semua ikan-ikan ini merupakan usaha budidaya yang dilakukan warga Kelurahan Jogoyudan, Kecamatan Lumajang, Jawa Timur.
Saat hendak memanen, aliran air disurutkan dengan menggunakan mesin pompa air serta membendung sungai dari atas.
Panen pun dilakukan secara beramai-ramai dengan alat sederhana.
Ide budidaya ikan di sungai ini berawal dari keresahan salah seorang warga bernama Johari Irianto.
Ia melihat kondisi sungai di kampungnya yang kotor dan kumuh.
Ia lalu mencoba membudidayakan ikan di sungai sejak 2017 lalu dengan mengajak warga sekitar.
Kini sungai yang dulunya kotor menjadi bersih dan terawat, serta bisa mendapatkan keuntungan dari budidaya ikan di sungai.
Kita panen antara 4 sampai 7 kintal.
Panjang sungai yang dijadikan.
Lahan ikan ini berapa?
Kalau panjang 100 meter, kurang lebihnya 100 meter.
Kita kelola bersama warga di lingkungan sini agar kemudian tujuannya yang pertama dulu awalnya tujuannya agar lingkungan itu bersih.
Dari sampah kemudian ditambah dengan pemeliharaan ikan.
Panen dilakukan setiap 4 bulan sekali.
Pendapatan dari setiap panen bisa mencapai belasan juta rupiah.
Pendapatan itu dibagikan kepada warga sekitar sehingga bisa menjadi tambahan uang dapur.